Anak ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo, Kemal Redindo Syahrul,
Pernah meminta uang kepada pejabat Kementerian Pertanian.
Untuk biaya renovasi kamar rumahnya.
Redindo mengirim permintaan tersebut lewat pesan WhatsApp.
Kepala Bagian Umum Dirjen Perkebunan Kementan Sukim Supandi.
Mengaku pernah mengeluarkan uang 200 juta rupiah.
Untuk renovasi kamar anak Syahrul Yasin Limpo.
Ia mengungkapkan hal tersebut ketika ditanya hakim.
Soal pengeluaran Biro Umum Ditjen Perkebunan.
Untuk keluarga Syahrul Yasin Limpo.
Menurut Sukim, permintaan dikirimkan Redindo, putra SYL.
Kamar, kamar, bukan. Kamarnya siapa? Kamarnya Dindo. Bilang ke saya seperti itu.
Setelah mendapat itu melalui WA atau langsung?
Disebutkan dua kuitansi 100 100 yang mulia.
Enggak, waktu itu permintaannya 200 juta.
Juta, tapi kwitansinya ada dua yang mulia.